Bisa bawa motor kagak sih?
Ibu jangan marah, saya ambilin.
Kamu nanya apa ngeledek?
Iya, orang gue nanya beneran, lu marah aja sih.
Ada yang bisa gue bantu gak?
Tolongin sebentar atuh, Jak.
Kalau sendiri nggak sampai ke punggungnya.
Masa di sini?
Malu atuh, Jak.
Ya habis maunya di mana?
Di dalam rumah.
Masa di rumah, di dalam rumah?
Nggak tau malu.
Ya udah tuh.
masa di rumah
Mudah-mudahan cepet sembuh pinggang lo ya.
Bang, bang, bang.
Bang, berhenti sini.
Kalau situ sudah bawain karungnya ke dalam.
WK.
Baru mau pamer.
Masih godain Ani aja lo.
Bang Udin kan udah per...
Ada apaan, Mak?
Bunga turun sini aja.
Soalnya Bunga mau beli bihun buat buka puasa nanti.
Bang Ojak lupa beli timun suri.
Makasih Bang Ojak.
Aduh, ya Allah.
Mata saya udah.
Ojek, Bang, ke depan.
Lagi mau nyari timun suri.
Saya bayar lebih, Bang.
Makasih, Bang.
terima kasih bang
Si Pur belum kemari?
Ya lu lah.
Aku ini ada namanya, nggak kamu sebut.
Itu namanya nggak sopan.
Kalau manggil seseorang itu jangan asal wow wow wow.
Woi, aku belum kelar ngomong.
Aduh, aduh.
Aduh, ya Allah.
Horas, Bang Patar.
Makanan kau membuat aku lapar, Mun.
Ya beli aja, Bang, buat buka.
Kau sisakanlah aku buat berbuka.
Aku numpang duduk dulu.
Pur, kenapa wajah kau kusut kayak gitu?
Paling juga urusan cewek, Bang.
Bukannya udah biasa ditolak, Pur.
Oh iya, Bang Ojak.
Kamu sebagai temannya bawa dia ke tukang urut.
Kesian kalau sakit pinggang kelamaan.
Ya nggak punya ongkos kali, Pak, buat bayar tukang urutnya.
Ini buat ongkos tukang urutnya Tisna.
Ya udah sini, Mbak.
Makasih, Pak ya.
Halo? Ya Allah, di mana handphone?
Ada-ada aja.
Ah.

ada ada aja ini teatua